Dan hari ini PT DI akan melakukan uji terbang kedua untuk pesawat baru N219 di hanggar fixed wing PT DI Bandung, Jawa Barat.
Produser lapangan CNN Indonesia Revita Ritarani di sana, selamat pagi.
Revita, bagaimana persiapan dari uji terbang pesawat N219 untuk kedua kalinya ini?
Ya, selamat pagi Punce. Sebentar lagi kita akan menyaksikan detik-detik uji terbang kedua pesawat buatan anak negeri N2.
Dan setelah dihadiri oleh, awalnya memang direncanakan dihadiri oleh menteri-menteri, termasuk salah satunya Menteri Perhubungan.
Kemudian ada Menteri Ristek dan Dikti, kemudian Menteri Pertahanan dan Menteri BUMN.
Namun karena beberapa satu dan lain hal, kemudian ada jadwal dengan Presiden, sehingga kehadiran menteri digantikan oleh dirjen dari kementerian-kementerian tersebut.
Dan memang tes terbang yang kedua ini merupakan rangkaian dari uji kelayakan yang harus dilakukan oleh PTDI untuk mendapatkan sertifikat.
Kelayakan dari Kementerian Perhubungan untuk N219 ini, sehingga nanti ketika sudah mendapatkan sertifikat.
N219 dapat diproduksi secara massal, kemudian dilakukan marketing penjualan, dan kemudian bisa beroperasi sebagai pesawat komersil.
Mengangkut penumpang menghubungkan antara pulau-pulau kecil di Indonesia.
Jika kita bicara mengenai kelebihan N216 ini, memang spesifikasinya dirancang untuk dapat fit in.
Atau cocok untuk lingkungan-lingkungan Indonesia, terutama di pulau-pulau terpencil.
Sehingga ketika lepas landas dan mendarat tidak perlu menggunakan landasan yang panjang.
Pesawat ini bisa mendarat dan take off dari landasan yang sempit, kemudian juga berumput begitu.
Dan untuk uji kelayakan sendiri ini bukan merupakan proses yang mudah, masih ada proses yang panjang.
Juga prosesnya tidak sederhana, selain dari N216 ini harus terbang minimal 300 jam penerbangan.
Selain itu juga ada uji tes statistik, uji tes struktur, kemudian minimal 3.000 fatigue test.
Sehingga kemudian proses ini masih sangat panjang dan tes kedua ini merupakan salah satu cara untuk memenuhi persyaratan minimal 300 jam penerbangan tersebut.
Dan jika kita dilihat belakang ini ya, semua orang sudah mulai berkumpul untuk bersama-sama kita menyaksikan take off di belakang saya dari pesawat N.
Oleh Kapten.
Dan sebelum take off ini, kru bersama dengan Kementerian Perhubungan telah melakukan pengecekan tentunya.
Dan sudah dilakukan cek berulang kali untuk kemudian sebelum dilakukan tes penerbangan yang kedua ini. Punce.
Oke baik, terima kasih Revita Rani. Nampaknya sukses untuk uji terbang kedua dari N29.
Terima kasih Revita langsung dari Bandung, Jawa Barat.